Dan telah hadir di tengah-tengah kita Maureen Hitipeuw.
Selamat siang, Bu Maureen.
Terima kasih Bu Maureen sudah datang menyempatkan waktu ke studio CNN Indonesia siang ini.
Langsung saja mungkin Bu Maureen ya, kita ingin berbincang bagaimana kemudian strugglingnya seorang perempuan menjadi ibu tunggal.
Begitu ya. Ini berdasarkan pengalaman dan juga bagaimana Bu Maureen menjalani kehidupan sebagai orang tua tunggal.
Apa sih titik paling krusial saat seseorang ibu itu atau saat seorang perempuan itu memutuskan untuk menjadi single mom begitu?
Sebagai orang tua tunggal.
Ya, pasti titiknya akan berbeda ya untuk setiap orang gitu.
Tapi dari pengalaman saya pribadi, saya bisa bilang bahwa titik krusial itu pada saat saya mengambil keputusan.
Keputusan, oke, saya dan anak saya berhak untuk bahagia.
Berhak untuk keluar dari hubungan yang sudah tidak sehat. Gitu ya.
Karena kan kita suka denger ya, oh ya bertahan demi anak gitu ya.
Tapi pada saat itu saya sudah merasa saya sudah mencoba semuanya nih.
Udah ke marriage counselor, udah coba memperbaiki rumah tangganya gitu ya.
Tapi ternyata tidak berhasil dan saya pikir mungkin ya inilah waktunya untuk keluar.
Dari pernikahan itu.
Jadi memang saya bercerai 12 tahun yang lalu.
Dan di awal itu pasti berat banget sih, Mas, gitu ya.
Karena itu tadi, menjadi ibu tunggal di Indonesia kan nggak gampang gitu.
Ada ketakutan-ketakutan yang luar biasa.
Tapi setelah memutuskan untuk keluar dari pernikahan ini, ya mau nggak mau saya harus menyiapkan diri.
Gimana nih saya bisa jadi ibu tunggal yang tetap menjalankan peran saya sebagai ibu, gitu ya.
Supaya anak saya baik-baik saja walaupun orang tuanya bercerai.
Alasan tadi bertahan karena anak begitu ya.
Dan ketidakberdayaan ekonomi sehingga kemudian seorang perempuan atau seorang ibu untuk memutuskan menjadi single mom begitu ini begitu sulit begitu ya.
Tapi kemudian stigma juga tidak bisa dihindari begitu saat keputusan untuk bercerai ini diambil.
Apakah kemudian perlu waktu yang cukup panjang bagi seorang perempuan?
Atau seorang ibu untuk memutuskan menjadi seorang single mom ini berapa lama kira-kira?
Mereka yakin begitu dengan keputusan itu?
Iya, kalau kita bicara keputusan kan balik lagi ya itu sangat-sangat pribadi ya.
Tapi kalau yang kami lihat di Single Moms Indonesia ini memang masing-masing orang punya proses yang berbeda ya Mas ya.
Jadi ada yang cepat, ada yang mungkin pisah rumah dulu 6 bulan gitu ya sampai dia merasa sudah siap gitu dan mencari dukungan.
pastinya mereka mencari dukungan
Dari keluarga, dari sahabat-sahabat terdekat, dari lingkungan, atau masuk ke komunitas kami di Single Moms Indonesia gitu.
Jadi memang timelinenya masing-masing orang tuh berbeda, Mas, dalam proses ini ya gitu.
Ada orang yang ibu tunggal yang mungkin under 1 tahun dia udah bahagia, sudah baik-baik saja, sudah healing lah kalau bahasanya ya gitu.
Tapi ada juga.
On gitu ya.
Betul, tapi ada juga yang mungkin sudah bertahun-tahun tapi masih ada luka batin yang belum dibereskan.
Untuk memantapkan menjadi ibu tunggal ini memang ada yang kalau kayak saya kasusnya karena bercerai gitu ya, itu banyak pertimbangan gitu kan ya, Mas.
Tapi memang ada unsur spiritualnya juga di situ gitu loh.
Di mana kita bertanya sama Tuhan gitu ya, minta petunjuk.
Kalau memang endingnya akan seperti ini, akan divorce, ya mohon ditunjukkan jalannya, dilancarkan prosesnya gitu.
Itu bisa membantu, Mas, untuk teman-teman yang mungkin masih struggling gitu ya, masih menimbang.
Tapi saran saya.
Carilah support group, carilah lingkungan yang positif yang bisa menguatkan selama proses itu di awal.
Menjadi single mom keputusannya sudah diambil, tapi kemudian tidak selesai sampai di sana, stigma negatif.
Bahkan diskriminasi, pelecehan, kekerasan ini juga menjadi konsekuensi logis begitu.
Apakah kemudian ada yang salah dengan stigma seperti ini?
Oh pasti, pasti sangat salah ya gitu.
Kita di Single Moms Indonesia itu salah satu misi kita sebetulnya adalah.
Secara perlahan berusaha mengajak masyarakat untuk bersama-sama merubah stigma ini.
Karena pada dasarnya ibu tunggal di mana pun mereka berada.
Kita semua punya keinginan yang sama kok, Mas, untuk anak-anak kita.
Kita ingin jadi ibu yang baik gitu ya, kita ingin anak-anak kita menjadi manusia yang baik juga gitu.
Tantangan parentingnya juga sama gitu ya.
Hanya bedanya kami melakukannya seorang diri dengan bantuan keluarga gitu ya.
Mungkin kebanyakan kasus.
Dari Single Moms Indonesia yang saya lihat, mantan suaminya ya lepas tangan, tidak bertanggung jawab gitu ya.
Jadi ada stigma-stigma yang masih menyorot bahwa oh ibu tunggal ini nanti ABCD gitu ya.
Yang bisa kita lakukan sebagai komunitas adalah kita mengedukasi, Mas, lewat platform-platform media sosial kita.
Jadi contohnya salah satu postingan kami yang sempat rame waktu itu adalah inilah hal-hal yang bisa kamu lakukan untuk mendukung ibu tunggal.
Contohnya gitu ya, satu, nggak ngirimin stiker yang kayak di WhatsApp gitu ya, Mas.
Yang bercanda, kan kita nggak tahu ya status orang gitu loh, dan tidak ada satu manusia pun yang ingin jadi ibu tunggal sebetulnya gitu.
Tapi itu adalah hidup gitu, bagian dari hidup kan. Seperti itu kira-kira, Mas. Oke.
Konsekuensi bagi anak-anak adalah hilangnya aspek-aspek kekeluargaan.
Bagaimana kemudian membuat situasi ini tidak semakin buruk bagi mereka?
Iya, yang pertama pasti yang terpenting adalah ibunya, Mas.
Karena ya itu tadi.
Ada anak yang tetap harus kita bimbing, kita dukung supaya dia tidak merasa dunianya juga runtuh.
Nah, bagaimana caranya kalau ibunya nggak kuat?
Sudah ada stigma, terus ibunya secara emosional karena namanya perpisahan kan pasti ada traumanya ya, Mas ya.
Sementara kan kita nggak bisa bilang sama anak kita, "Bentar ya, mama mau healing dulu," gitu kan nggak mungkin.
Jadi yang kami lakukan sebagai komunitas adalah memberdayakan ibu tunggalnya.
Karena kita percaya saat ibu tunggalnya sudah bisa berdiri ajek, sudah berdaya.
Mereka anak-anak punya daya lenting yang sebetulnya jauh lebih besar dari orang dewasa.
Mereka akan baik-baik saja selama mereka tidak kekurangan cinta dalam hidupnya.
Walaupun konsep keluarganya berubah ya.
Oke, mungkin nanti kita akan berbicara bagaimana sehebat dan sekeras apa kemudian penyembuhan luka batin bagi seorang single mom.
Dan kenapa kemudian Single Moms Indonesia ini harus bicara dan harus hadir untuk orang tua tunggal di Indonesia?
Kita akan lanjutkan dialog kita usai jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Today.
Ya, kita kembali di dialog kita siang ini masih dengan Ibu Maureen.
Bu Morin, tadi sebelum break sempat saya menyinggung.
Banyak kemudian publik bertanya.
Sehebat dan sekeras apa sih kemudian proses penyembuhan luka batin seorang single mom ini?
Ya, prosesnya saya selalu share juga ke teman-teman di Single Moms Indonesia.
Bahwa namanya proses pemulihan batin ini balik lagi ke pribadi masing-masing.
Karena kita tidak bisa menyamaratakan dan tidak ada rumusnya sebetulnya bahwa ini harus ngelakuin ABCD pasti sembuh.
Gitu kan, enggak.
Jadi biasanya yang kita lakukan adalah kita menyarankan teman-teman untuk mencari cara healing yang paling cocok.
Karena nggak semua orang bisa healing dengan meditasi, dengan yoga.
Ada yang healingnya tersalurkan misalnya lewat dia menjadi volunteers, menjadi relawan untuk melakukan kegiatan-kegiatan positif.
Itu bisa membantu gitu. Jadi carilah cara yang paling tepat.
Yang membuat kita merasa lebih baik gitu ya, dan membawa kita pada titik di mana kita sudah tidak lagi merasa pahit dengan kenyataan hidup.
Dan sudah bisa menerima bahwa oke, aku sekarang ibu tunggal, aku harus berdaya karena ada anak aku yang butuh aku kuat.
Oke, SMI sebagai salah satu wadah yang kemudian bisa menjadi sarana begitu ya bagi orang tua tunggal.
Dalam kehidupan nyata sudah sejauh apa perannya?
8 tahun berdiri ini, kami sejak 2017 itu rutin memberikan pelatihan-pelatihan.
Program pelatihan yang gratis khusus untuk anggota kami.
Programnya beragam banget. Jadi kalau ditanya programnya apa aja, saya kadang suka bingung karena saking banyaknya.
Tapi semua program kami punya satu benang merah di mana kami mau mengajak ibu-ibu ini untuk berdaya.
Jadi betul-betul kita fokusnya ke pemberdayaan.
Program itu bisa dari hard skill, soft skill gitu ya.
Contohnya kemarin kita bikin kelas untuk public speaking.
Sampai kelas make up, make up dasar, kelas coaching untuk bagaimana bikin CV yang baik dan benar.
Karena teman-teman ini permasalahannya banyak sekali sebagai ibu tunggal.
Jadi kita berusaha menjawab permasalahan itu dengan memberikan program-program yang bisa membantu mereka untuk maju, untuk berdaya lagi.
Oke, kalau di kota besar seperti Jakarta, mungkin akses itu bisa lebih gampang begitu ya.
Bisa seterbuka itu.
Untuk mengakses lembaga lembaga.
Atau seperti Single Moms Indonesia.
Tapi kalau di daerah bagaimana kemudian ini bisa menjangkau mereka?
Betul, memang yang untuk di daerah kita masih sejujurnya masih agak kesulitan ya, Mas ya.
Karena tidak semua ibu tunggal yang di daerah itu punya kemampuan ekonomi untuk beli pulsa, mungkin untuk ikut gabung kelas-kelas kita gitu.
Tapi mereka masih tetap bisa bergabung di WhatsApp group kita atau di Facebook group kita.
Tapi memang ada kendala untuk menjangkau teman-teman yang di daerah gitu dengan keterbatasan yang mereka miliki.
Apa yang kemudian mungkin bisa ditawarkan untuk ibu ibu di luar sana?
Kalau kemudian aksesnya terbatas, paling tidak ada sesuatu yang bisa mereka yakini bahwa menjadi single mom itu tidak sesulit atau tidak seberat apa yang dipikirkan dan tidak seburuk apa yang ada dalam pikiran orang-orang.
Iya, mungkin yang pertama yang bisa mereka lakukan adalah itu tadi.
Membangun support system sendiri dalam hidupnya.
Mulai dari keluarga.
Harapan kami pasti keluarga merangkul ya.
Tapi pada kenyataannya cerita yang sering saya dengar dari teman-teman di Single Moms Indonesia yang di daerah itu stigma.
Karena stigma tadi ya, orang tuanya malu anaknya jadi ibu tunggal gitu.
Jadi masih ada tantangan dari bagaimana mendapatkan support dari keluarga inti.
Yang bisa dilakukan juga oleh teman-teman ini ya bangunlah satu jaringan network yang mendukung.
Misalnya teman-teman sekeliling kita gitu ya.
Kalau misalnya mungkin keluarga tidak membantu.
Kita bisa mencari.
Lingkaran pertemanan yang lebih sehat atau yang lebih mendukung.
Kalau untuk anak-anak bagaimana?
Kalau untuk anak, kita di Single Moms Indonesia selalu mengajak gitu ya.
Bahwa jangan terlalu lama kita larut dalam kesedihan, dalam patah hati kita gitu ya.
Karena namanya perpisahan kan pasti ada traumanya ya, Mas, ya.
Jadi kita selalu menganjurkan yuk fokus ke anak.
Karena ada anak yang butuh ibunya.
Walaupun mungkin ibunya menutupi ya.
Tidak mau anaknya sakit hati.
Mungkin dengar orang tuanya bercerai atau berpisah gitu.
Tapi anak bisa merasakan emosi ibunya gitu.
Karena kan ada keterikatan batin ya antara anak dan ibu gitu.
Jadi kami selalu mengajak, ayo bangkit yuk.
Sesulit apa pun pasti kita bisa melewati masa-masa berat itu.
Memang kadang rasanya mau nyerah gitu ya.
Tapi tetap ayo bangkit karena ada anak-anak yang butuh sekali ibunya.
Itu curhat-curhat dari para single mom ya.
Selama ini Bu Maurin dapatkan semangat seperti apa sih yang perlu ditanamkan?
Buat bisa mencapai keteguhan hati seperti yang tadi disampaikan Ibu Maureen? Iya.
Ya, mungkin yang bisa dilakukan adalah percaya bahwa Tuhan dan alam semesta ini baik.
Walaupun kita harus melewati perjalanan.

Tapi terima, cari cara untuk memaafkan masa lalu.
Menerima masa kini dan berpengharapan positif untuk masa depan.
Jadi kita fokusnya di now-nya dulu.
Apa yang bisa dilakukan?
Kita mau maju, kita mau tambah penghasilan untuk anak.
Karena banyak sekali ibu tunggal yang struggling ya, Mas, secara finansial.
Coba ambil langkah-langkah yang pasti.
Misalnya ikut pelatihan di kita, gitu kan.
Setelah ikut pelatihan, mereka bisa langsung praktek jualan gitu.
Contoh, kita pernah bikin kelas cara bikin homemade sosis.
Itu kan simple ya, Mas, ya.
Tapi kita bisa ngasih ilmunya, tapi kembali lagi ke kita.
Ke masing-masing orang gitu ya.
Mau berusaha bangkit, berdaya lagi gitu ya, dan menjadi contoh kuat untuk anak-anak.
Atau kita mau larut.
Nah, ini yang kadang-kadang agak berat karena ada perjuangan batin di dalam ya, internal.
Yang harus kita bisa mengalahkan.
Harus bisa berpikiran, "Oh, aku bisa."
Walaupun ini susah, aku bisa, akan aku coba.
Kalau aku gagal, aku coba lagi.
Jadi kita nggak punya pilihan untuk menyerah, Mas.
Karena ada anak gitu.
Mau nggak mau, kalaupun lelah ya istirahat gitu.
Itu juga kita sering mengedukasi bahwa kesehatan mental ibu tunggal ini penting sekali gitu.
Karena mereka menerima banyak sekali hal-hal negatif dari luar.
Jadi mereka harus punya cara untuk mengelola emosi-emosi negatif ini.
Ya diterima aja sebetulnya ya.
Karena emosi itu kan seperti apa ya, awan ya.
Sebetulnya lewat aja.
Kita amati, diawasi, terus dirasakan, dilepas.
Jangan kita pegang gitu.
Begitu juga dengan proses healing ini.
Jadi bisa kok.
Saya yakin ibu-ibu tunggal ini perempuan luar biasa ya.
Dan sudah banyak sekali contoh ibu-ibu tunggal yang sukses.
Yang berhasil bangkit, membesarkan anak-anaknya menjadi anak-anak yang bahagia.
Manusiawi sekali kalau kemudian lelah, berhenti sejenak istirahat.
berhenti sejenak istirahat
Bukan berhenti di saat itu dan tidak melakukan apa pun sama sekali.
Selanjutnya apa misi dari Single Mom Indonesia ini?
Ya, misi kami adalah pemberdayaan ibu tunggal.
Agar mereka bisa mandiri, bisa percaya diri dan bahagia.
Karena kita yakin perempuan itu khususnya ibu tunggal itu mereka tuh kuat sebetulnya.
Mereka punya potensi yang sangat besar.
Saat mereka juga.
Menerima dirinya apa adanya.
Karena ini juga salah satu pergolakan batin ya, Mas.
Ya, di saat kita melewati trauma gitu.
Kita harus menyembuhkan diri sendiri gitu.
Tapi saya percaya banget ibu tunggal itu potensinya luar biasa.
Karena ya balik lagi cerita teman-teman selama 8 tahun ini.
Sungguh banyak yang menginspirasi gitu, Mas.
Ya, memang tidak mudah begitu ya.
Tapi kemudian hidup terus berjalan begitu ya.
Jadi memang harus terus memperjuangkan.
Apalagi kalau memang ada anak anak yang juga harus diperjuangkan.
Ini tentu menjadi sebuah hal yang ya itu tadi tidak mudah untuk bisa dilewati begitu ya.
Sehingga kemudian tidak ada lagi diskriminasi.
Kekerasan ya terhadap stigma stigma tadi yang muncul di tengah masyarakat.
Dan pelan-pelan memang merubah kultur ini tidak gampang seperti yang Bu Mauren sampaikan tadi.
Butuh proses, tapi kemudian sudah ada langkah yang dilakukan untuk bisa tetap bahagia.
Kuncinya mungkin di bahagia.
Kuncinya harus bahagia.
Karena ibu yang bahagia akan membesarkan anak-anak yang bahagia juga.
Dan kita butuh penerus bangsa anak-anak yang mentalnya sehat, yang bahagia gitu.
Dan itu menjadi tugas dan tanggung jawab kita bersama sebetulnya.
Nggak hanya ibu juga sih sebenarnya.
Tugas bersama dan semua orang-orang yang ada di lingkungan terdekat.
Terima kasih Bu Mauren sudah berbagi inspirasi hari ini.
Mudah-mudahan ini bisa disebarluaskan inspirasi seperti ini.
Sehingga tidak ada lagi hal-hal buruk yang menyertai untuk menjadi seorang single mom ya.
Predikat single mom di Indonesia.
Sudah menyempatkan waktu siang ini di CNN Indonesia.
Cnn Indonesia Today akan kembali usai jeda, tetap bersama kami.